Ya, Bea Cukai Tanjung Priok ini kembali melakukan lelang barang tak dikuasai.
Dan untuk mengetahui seperti apa informasi terbaru dari lelang tersebut,
Kita akan segera bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Monica Khonado.
Tadi di informasi sebelumnya sudah disebut bahwa akan ada puluhan motor dengan merek tertentu.
Kalau di belakang Monica sekarang ada merek Royal Enfield.
Apakah cuma merek Royal Enfield saja atau mungkin ada barang lain, Monica?
Silahkan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Dea dan juga Farhanisa.
Benar sekali kalau dilihat di belakang saya ini adalah sepeda motor yang tergolong juga moge ya, Farhanisa dan Dea.
Yaitu motor gede ini dengan jenis Royal Enfield.
Yang mana memang pada lelang kali ini ada 60 unit Royal Enfield ini.
Karena semuanya ini berasal dari satu kasus yang sama juga.
Jadi memang yang dilelang pada kali ini semuanya adalah sepeda motor jenis Royal Enfield.
Jadi bagi Anda yang mungkin berencana untuk membeli sepeda motor atau mungkin hobi mengoleksi motor-motor besar.
Ini menjadi satu rekomendasi yang cocok bagi Anda.
Misalnya saya perlihatkan ini motor Royal Enfield 350 cc.
Ini nilai limitnya atau nilai lelangnya dibuka mulai dari 23 juta rupiah saja.
Ini kalau dari harga pasarannya yang baru ini ada di kisaran harga 100 juta.
Sedangkan ada juga selain jenis yang 350 cc, ada juga yang 500 cc.
Jadi kalau mau yang lebih besar, ini 500 cc mulai dari harga limitnya 27 juta.
Nah, ada juga yang perlu diperhatikan Dea dan juga Farhanisa di sini, kalau di bawah nilai limit ada nilai jaminannya.
Nah, nilai jaminannya ini juga dimulai dari 10 juta.
Dan juga 8 juta rupiah untuk motor yang 350 cc.
Jadi sebelum mengikuti lelang ada uang jaminan yang perlu diberikan kepada pihak balai lelang ini yang akan melelang motor-motor ini.
Kalau hari ini Farhanisa dan Dea ini baru open house.
Jadi ini masyarakat atau mungkin calon pembeli bisa datang melihat langsung kondisi motor ini.
Kalau dilihat, saya lihat langsung ini motor-motornya baru semua, Farhanisa dan Dea. Jadi
Pasti bisa kita tahu kualitasnya bukan kualitas bekas, tapi kualitas yang baru.
Tapi untuk mengetahui lebih lanjut, saya akan mengajak Anda untuk berbincang dengan Bapak Yansani Suryana selaku Kepala Hanggar di TPP L4 ini.
Bapak, ini saya lihat ada 60 unit ya, benar. Yang lain masih berada di dalam kontainer ini ya, Pak.
Ini sebenarnya dari sitaan atau seperti apa?
Apa yang dimaksudkan dengan barang yang tidak dikuasai ini, Pak?
Jadi barang ini totalnya memang ada 60 unit yang dilelang menjadi 60 lot.
Artinya satu unitnya satu lot.
Barangnya berasal dari barang tidak dikuasai dengan peruntukan lelang.
Jadi barang tidak dikuasai itu maksudnya adalah barang yang tidak dikeluarkan oleh pemiliknya lebih dari 30 hari dari tempat penimbunan sementara di pelabuhan.
Ini saya lihat cukup banyak.
Sudah berarti disita atau diambil alih oleh pihak Bea Cukai udah dari tahun berapa, Pak?
Untuk status BTD-nya dari 2000.
Tapi baru dilelang 2023. Ini mengapa demikian, Pak?
Jadi untuk proses dari barang tidak dikuasai menjadi barang tidak dikuasai peruntukan lelang itu memang kita ada beberapa tahap administrasi yang harus diselesaikan.
Juga dalam lelang ini juga melibatkan ada instansi di luar Bea Cukai, jadi memang memerlukan waktu gitu.
Selain itu, memang antrian dari barang-barang lelang di KPU Tanjung Priok ini memang lumayan banyak.
Pak, nilai lelangnya ini mulai dari 23 juta dan 27 juta, sedangkan kalau saya lihat nilai di pasarannya yang baru itu 100 juta lebih.
Ini bagaimana cara Bea Cukai menentukan limit itu sendiri?
Jadi memang untuk penilaiannya tersendiri itu memang yang dinilai hanya bea masuk dan pajak dalam rangka impornya saja.
Jadi nanti dengan harapan.
Nilai dari nilai harganya akan terbentuk pada saat lelang begitu.
Baik Pak, untuk lelangnya sendiri akan dilangsungkan secara langsung ataukah online, seperti apa Pak prosesnya nanti?
Jadi untuk lelang dilangsungkan secara online melalui lelang.go.id.
Jadi teman-teman yang akan mengikuti lelang bisa mendaftarkan dan mendaftarkan di lelang.go.id begitu.
Pak Yansani, ini yang menjadi banyak pertanyaan nih.
Kalau lelang ini, apalagi ini barang-barang sitaan.
Atau barang yang tidak dikuasai.
Berarti ketika pemenang lelang membeli atau mendapatkan motor-motor ini,
Belum ada kelengkapan dokumen-dokumennya seperti BPKB dan juga STNK.
Itu seperti apa, Pak?
Jadi kalau dari pihak Bea Cukai sendiri itu kita menerbitkan formulir A.
Tentunya dengan permohonan dari pemenang lelang.
Juga dari KPKNL akan menerbitkan risalah lelang.
Dari dua syarat tersebut itu merupakan syarat-syarat.
Untuk penerbitan STNK dan BPKB-nya.
Berarti nanti untuk STNK dan BPKB-nya ini sendiri diurus oleh pihak dari pemenang lelang.
Dan di luar harga lelang ya, Pak?
Ya, betul sekali.
Jadi untuk selain dari formulir A dan risalah lelang tadi,
Itu memang diselesaikan oleh pemenang lelang.
Namun selain itu memang setelah dinyatakan pemenang lelang.
Baik, terima kasih Pak Yansani.
Selamat bertugas kembali.
Farhanisa dan Dea, bagaimana? Jadi penasaran atau mungkin berminat untuk membeli motor-motor jenis Royal Enfield ini?
Nah, kalau Anda belum mungkin menyempatkan diri kemarin dan juga hari ini.
Untuk melihat secara langsung bagaimana kondisi motor Royal Enfield di sini bisa datang lagi hari esok.
Karena memang untuk open house ini dibuka.
7 sampai dengan 9 Juni 2000.
Dan nantinya untuk proses lelangnya sekali lagi akan dilakukan pada 12 Juni atau Senin mendatang, Farhanisa dan Dea.
Ya, ini dia yang mungkin menjadi informasi penting ya.
Tanggalnya sampai kapan bagi para pencinta otomotif, khususnya kolektor motor begitu ya.
Ada dua jenis Farhanisa ya.
Ada yang 350 cc, kalau mau yang bertenaga lagi yang 500 cc.
Sekalian ada semua di situ.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.